Dan ini ada informasi yang sedikit tidak mengenakan untuk para pengguna bus-bus APTB.
Yang dari pinggiran-pinggiran Jakarta seperti Bekasi atau Bogor.
Ya, ini tanggal 1 Juni 2016, bus APTB dilarang masuk jalur bus Transjakarta.
Dan kebijakan Pemprov DKI Jakarta ini menuai beragam keluhan dari penumpang APTB.
Kosong dan lengang.
Inilah situasi di dalam bus APTB pada Rabu pagi ini.
Kebijakan Pemprov DKI Jakarta yang melarang bus APTB masuk jalur bus Transjakarta.
Membuat bus APTB sepi penumpang.
Para sopir dan kondektur pun pasrah kehilangan penumpang.
Jelas berkurang, jadi istilahnya mungkin penumpang belum pada tahu.
Terus masih banyak yang salah juga, salah naik.
Ibaratnya masih disangkanya masih lewat jalur busway.
Ya, yang penumpang yang biasanya belum pada tahu.
Jadi sepi lah istilahnya. Sepi ya. Iya.
Bus APTB dari berbagai wilayah penyangga ibu kota ini pun
Kini terpaksa masuk tol dalam kota dan hanya keluar di pintu tol Semanggi.
Tak hanya awak bus, penumpang APTB juga mengeluhkan kebijakan ini.
Dengan APTB masuk jalur tol itu kan sekarang dalam kota macet banget.
Nah, jadinya jadi lebih lama waktu tempuhnya.
Tempat duduknya tuh kurang ya, Mas ya.
Soalnya bayangkan dari Bekasi ke Jakarta kita harus berdiri kan.
Dibandingin kalau APTB dengan tempat duduk yang banyak.
Jadi kita bisa enjoy buat perjalanan jauh.
Biarpun dengan harga yang lebih mahal ya.
Ya makanya itu pilihan kan, Mas.
Jadi harusnya tetap dibolehkan biar masyarakat yang memilih.
Pelarangan ini merupakan upaya Pemprov.
DKI Jakarta menggabungkan operator APTB dengan PT Transportasi Jakarta.
Guna memenuhi kebutuhan sarana transportasi serupa APTB,
Pemerintah mengoperasikan bus Trans Jabodetabek.
Ruli Kurniawan, Jakarta.